Impian warga Jakarta untuk menikmati moda transportasi baru, yaitu Mass Rapid Transit atau MRT, semakin mendekati kenyataan. Dua
Gerbong MRT telah tiba dan sudah diparkir di depo Lebak Bulus.
Dan pengoperasian MRT akan melibatkan 65 masinis. Hebatnya lagi, 5 di antaranya merupakan masinis wanita.
Tak cuma laki-laki, kini perempuan juga mulai tertarik untuk menjadi masinis.
Salah satunya Tiara Alincia Fitri.
Wanita yang baru menginjak usia 21 tahun ini merupakan salah satu dari lima masinis wanita yang nanti akan berada di balik kemudi MRT.
Tiara dan empat lainnya merupakan masinis pertama yang ada di Indonesia saat ini.
Gubernur DKI Jakarta yang turut meninjau depo kereta MRT juga sempat berbincang dengan Tiara di ruangan masinis.
Bahkan ada momen unik yang terjadi.
Setelah berbincang, Anies kemudian tampak mengeluarkan ponsel dari dalam kantong dan langsung bersuah foto atau selfie dengan sang masinis wanita.
Sejauh ini sudah siap sebanyak 65 masinis yang akan menjalankan kereta-kereta itu.
Yang udah ada 32 masinis, 5 di antaranya adalah perempuan.
Dan kami bangga dengan putra-putri Indonesia yang sudah kerja keras menyiapkan ini bertahun-tahun.
Sebuah proyek yang bersejarah.
Anies Baswedan mengunjungi depo MRT seluas 10,5 hektar ini.
Untuk melihat kondisi gerbong.
Anies berharap moda transportasi baru ini akan menjadi melting pot.
Yaitu tempat bertemu dan berinteraksi warga Jakarta dari berbagai kalangan.
Hingga Kamis 12 April 2018, 12 gerbong kereta MRT telah terparkir di Depo Lebak Bulus.
PT Mass Rapid Transit mengaku kesiapan telah mencapai 92%.
Sementara 8% yang masih akan dipenuhi berupa kesiapan interior dan kesiapan akses masuk MRT, serta pasokan listrik.
Ini sedang diuji coba seperti apa pergerakan dari gerbong ini melewati rel.
Karena ini memang ada sistem yang harus untuk menyatukan antara gerbong ini dengan rel.
Dan Anda bisa lihat seperti ini di belakang saya.
Tengah dilakukan percobaan.
Nanti akan maju mundur seperti itu dari menuju ke beberapa titik di depo Lebak Bulus ini.
Juni mendatang, 84 gerbong lagi akan didatangkan dari Jepang.
Total ada 96 gerbong kereta.
Akan melayani masyarakat Jakarta.
Sementara PT MRT berencana akan menguji coba lintasan railway utama dari Lebak Bulus menuju Bundaran HI akhir Desember 2018.